Daftar tugas Andin.
Siapa yang bikin daftar tugas ini, Din?
Tugas buat kamu hari ini.
Dan jangan pernah minta bantuan Kiki ya.
Mas Al ini mbok punya hati nurani sedikit aja gitu loh.
Kemarin kan Mbak Andin habis tenggelam terus pingsan.
Masa hari ini udah dikasih tugas banyak begini?
Mbak Andin tuh gak pernah minta tolong Kiki.
Kiki aja yang mau nolongin Mbak Andin karena Kiki tuh gak tega.
Masakin buat kamu, Mas. Jadi nanti kamu makan.
Makanya di kantor kan kamu jarang.
Emangnya saya anak kecil bawa bekal kayak gini?
Ya, tapi kan ini buatan.
Istri kamu, Mas, dan pastinya juga sehat.
Dan aku juga mau mengucapin terima kasih ya, Mas, karena kamu udah perhatian sama aku.
Kamu gak usah GR.
Saya begitu kemarin karena saya nggak mau aja di rumah saya ada yang kenapa-napa.
Udah saya sibuk.
Tasnya, Bos.
Kalau boleh, itu nasi kotak yang buat bekal buat Uya aja.
Beneran nih, Mbak Andin.
Alhamdulillah, istri bos baik banget.
Perkembangannya Mak Cik Ros sejak semalam tu sangat-sangat ketara, tuan.
Apalagi dengan kehadirannya Reina ni memberikan kesan yang sangat positif untuk.
Kestabilannya mental Makcik Ros.
Saya sudah bisa membawa ibu saya pulang?
Insya Allah boleh saja.
Tapi pesan saya yang harus diingat.
Sebaiknya Makcik Rosni tinggal di kawasan persekitaran yang baru.
Dan kita jangan coba menyadarkan ia dengan trauma yang dahulu.
Aduh, papa kangen sama kamu, papa kangen.
Sini, sini, sini, sini, sini sayang.
Tuan Al, saya permisi.
Papa punya hadiah untuk Reina.
Papa ada boneka Barbie buat kamu.
Mama.
Mama nggak bisa ikut hari.

Rena jangan marah ya.
Rena sekarang siap siap.
Kita pulang ke Jakarta.
Kamu bawa mama pulang ke Jakarta.
Ya kalau mama masih mau di sini masih betah ya.
Mama udah bosen.
Tunggu hari-hari ini ngajakin.
yaudah kalau gitu sekarang mama siap siap ya
Sama Oma kita pulang Jakarta ya.
Kita ke Jakarta.
Minum kopi timpalannya uli.
Siang-siang kita ngelemesin awak.
Banyakan duduk juga.
Bapak mau nyari siapa ya?
Saya mau ketemu Andin.
Andinnya ada?
Mbak Andinnya sih ada, Pak.
Saya nggak bisa kasih izin Bapak masuk.
Soalnya nggak boleh nerima tamu di rumah ini, Pak.
Masa saya nggak bisa ketemu anak saya sendiri?
Ya habis bagaimana, Pak?
Emang perintah bos begitu.
Coba saya telepon Al dulu ya.
Oh, silakan, Pak.
Sebentar ya.
Kamu lagi kerja ya?
Maaf ya Papa ganggu.
Papa sekarang di depan rumah kamu nih.
Mau ketemu Andin.
Tapi kata security kamu, Pak.
Nggak boleh masuk.
Oh gitu, Pak.
Ya, memang saya yang perintahkan security untuk.
Gak menerima tamu sembarangan ke rumah, Pak.
Untuk menjaga keamanan.
Tapi kalau memang papa yang datang.
Boleh masuk dong, Pak.
Tinggal bilang aja ke Uyanya, Pak.
Ya udah, terima kasih ya, Al.
Papa ngapain sih pakai jenguk Andin segala?
Mama udah gak sabar pulang ke Jakarta.
Kamu bisa nelfonnya di dalam taksi.
Mudah-mudahan Andin gak cerita macem macem deh ke papa.
Kata bos kamu, saya boleh masuk.
Oh begitu, Pak?
Apa lagi ya?
Mhm.
Ngepel semua ruangan.
Berarti sekarang tinggal ngepel.
Kok Papa ke sini gak bilang-bilang?
Kau pikir emang Mas Al?
Ya mana mungkin lah Mas Al yang nulis.
Malah Mas Al itu nyuruh aku berhenti supaya aku bisa santai di rumah.
Ini mengepel semua ruangan, vakum sofa, membersihkan gudang.
Ini kamu kerjain sendiri?
Segede gini, rumahnya Al besar loh.
Ya enggak lah, masa aku sendiri?
Kan ada ART rumah.
Pasti aku dibantuin lah.
Yaudah, Pa, masuk yuk. Bentar.
Bangga sama kamu, Nak.